Pasca 52 orang pengunjung terbukti positif narkoba, Satpol PP DKI Jakarta dibantu kepolisian dan TNI menutup sementara diskotek Old City di Tambora, Jakarta Barat pada Senin malam.
Petugas langsung memasang pita pengamanan di sekitar pintu masuk dan menempelkan stiker penyegelan sementara di diskotik Old City.
Penutupan sementara ini dilakukan karena diduga diskotik ini kerap disalahgunakan sebagai tempat peredaran narkoba.
Penutupan ini juga merupakan buntut dari diamankannya 52 orang pengunjung karena terbukti positif mengkonsumsi narkoba dalam razia pada hari Minggu dini hari lalu.
Rencananya setelah keluar hasil tes BNN dan penyelidikan dari penyidik pegawai negeri sipil atau PPNS, diskotek Old City akan ditutup secara permanen.
Penutupan sementara ini tujuannya yang pertama adalah agar kejadian yang kemarin tidak terulang dan sesuai dengan peraturan daerah di Pergub 1818 di pasal 57, di situ kami bisa menutup sementara dalam rangka penyidikan lebih lanjut oleh PPNS ataupun kepolisian. Gitu, Pak.
penutupan sementara ini juga merupakan agar kejadian yang kemarin tidak terulang
Obat di dalamnya, Pak? Kalau setahu saya waktu bulan April sempat ada kejadian, tapi waktu itu tidak terbukti kalau memang dari.